Badan Kesehatan Dunia WHO memastikan bahwa virus corona tidak menular lewat udara.
Hal tersebut ditulis dalam klarifikasi WHO melalui media sosial Instagram.
WHO menyampaikan bahwa pada dasarnya virus corona menular melalui cairan tubuh yang keluar saat seseorang batuk, bersin, atau bicara.
WHO menyatakan bahwa cairan tubuh terlalu berat untuk bertahan di udara.
Cairan akan cepat jatuh ke benda padat atau lantai.